Diperlukan waktu selama 3 hari sebelum akhirnya jasad seorang perempuan yang ditemukan jatuh di dasar lift Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara ditemukan.
Selain dugaan kelalaian dalam perawatan lift, prosedur sistem pelayanan pencarian orang di sekitar bandara pun kini dipertanyakan.
Kita akan mengulasnya bersama Apyadi Siregar, Kepala Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Sumatera Utara.
Selamat malam, Pak Apriyadi.
Selamat malam, Mbak Elvira.
Baik, Ombudsman tadi turut memantau lokasi di Bandara Kuala Namu. Temuan awalnya seperti apa?
Iya, kita tadi sekitar 10.30 kita sampai di Bandara Kuala Namu ya.
Jadi setelah kita lakukan observasi, misalnya kita lihat di ada dua poin. Tadi kita lihat langsung observasi di lift yang tempat kejadian.
Setelah dari situ, kemudian kita juga.
Lihatnya dari ruang kontrol CCTV.
Jadi kita lihat dari CCTV untuk melihat kondisi di dalam lift.
Lalu kemudian juga kita lihat secara langsung dari luar lift itu sendiri.
Jadi ada dua hal tadi kita lihat.
Nah, dari setelah sekian kita minta informasi dan kita observasi ke sana.
Paling tidak kami bisa menggambarkan begini bahwa.
Dan keselamatan penyelenggaraan pelayanan publik di Bandara Kuala Namu itu.
Itu yang kita lihat kesimpulan kita sementara ya.
Indikator ini bisa kita lihat dari beberapa poin.
Pertama, informasi tentang penggunaan lift di dalam lift itu sendiri itu yang kita lihat itu tidak terlihat ada ya.
Tadi kita lihat dari ruang kontrol CCTV itu.
Kita tidak melihat misalnya ada apa namanya.
Berbagai macam informasi atau petunjuk-petunjuk penggunaan lift di ruang lift gitu.
Sehingga kemudian itu sangat penting bagi para pengguna.
Apalagi lead ini agak berbeda dari lead yang biasa ya.
Karena bis yang ini ada dua pintu.
Ada dua pintu, yang pintu masuk dan pintu keluarnya itu dari depan.
Jadi ada 20.
Sehingga dengan kondisi bentuk lift yang seperti itu, dibutuhkan sebetulnya informasi penggunaan lebih detail gitu.
Dan mudah dipahami oleh publik.
Itu yang pertama.
Kita melihat tadi bahwa ada fungsi tombol emergency yang kita lihat di situ.
Tapi kita lihat di situ tadi bahwa fungsi-fungsi tombol emergency itu seperti tidak berfungsi ya.
Jadi mungkin kita pencet emergency calling itu kita bisa komunikasi dengan operator security atau keamanan.
Tapi itu kita coba tadi itu seperti tidak berfungsi.
Lalu kemudian tombol emergency lonceng.
Kalau kita pencet mungkin berbunyi suara lonceng mungkin.
Tapi dua-duanya tadi itu kita coba.
Itu hampir tidak berfungsi, kira-kira gitu.
Lalu kemudian yang paling penting juga kami kira adalah soal konstruksi bangunan lift itu ya.
Jadi di pintu itu.
Jadi kan karena dia dua pintu.
Pintu pertama kita masuk.
Nanti ke lantai kedua pintu keluarnya bukan dari pintu pertama.
Jadi katakanlah pintu A, pintu masuk.
Pintu B di depannya.
Ini kita masuk dari pintu A.
Keluarnya harus dari pintu B.
Nah, persoalannya, kok karena ini leaknya nggak lazim bagi publik,
Sehingga kemudian ketika yang korban ini ketika dia masuk.
Mestinya dia dari pintu B keluarnya.
Tapi dia kembali menghadap pintu A.
Nah, padahal pintu A itu bukan akses keluar lagi.
Nggak ada akses keluar di situ.
Sehingga kemudian ketika dia menghadap pintu A,
Di lantai 3 itu sebetulnya pintu B di belakangnya itu sudah terbuka.
Tapi dia nggak melihat ke belakang.
Dia melihat pintu A.
Jadi karena pintu A tidak terbuka.
Walau dia sudah berhenti lantai 3.
Dia akhirnya berusaha membuka.
Nah, itulah kemudian ketika dibuka.
Terbuka itu dia, ini.
Akhirnya kemudian dia masuk ke lubang.
Nah, antara lantai lift ini dengan lantai gedung itu ada seper 50 cm.
Padahal ini bukan akses keluar ini pintu yang sekarang ini.
Yang ini bukan akses keluar.
Jadi ini bukan akses keluar.
Pak Apriyadi, saya potong. Di belakangnya pintu.
Posisinya kan seharusnya ketika satu pintu terbuka.
Satu pintu lagi terkunci.
Tapi ketika korban kemudian berusaha untuk membuka.
Tapi pintu ini tetap bisa terbuka.
Nah, itu dia.
Jadi Dia tadi kan masuk dari pintu.
Disfungsikah?
Atau apa yang terjadi sebenarnya?
Ada kerusakan kah?
Nah, itu sebetulnya nggak.
kalau misalnya dalam
Misalnya dari lihat ini.
Kalau kita lihat tadi ini sebetulnya pintu A itu berfungsi.
Ini persoalan ketidakpahaman korban penggunaan lift.
Menggunakan lift kan.
Sebetulnya kan dia harus menghadap ke belakang ini kan.
Berfungsi sebetulnya ini.
Tapi karena dia tidak punya informasi yang jelas di sini.
Sehingga dia kemudian berpikir bahwa pintu keluar itu adalah di sini.
Padahal sebetulnya pintu yang ini yang dihadapinya sekarang.
Tidak ada akses keluar.
Dinding kaca itu.
Nah, ketika itu bisa dibukanya,
Itu langsung ada lubang sampai lubang sekitar 50 cm.
Dan jeblos ke dalam.
Buat saya ini adalah konstruksinya ini yang perlu diperbaiki.
Banyak hal ya.
Terutama informasi-informasi pelayan publik di ruang lift ini.
Lalu kemudian konsisten.
Itu adalah temuan awal Ombudsman.
Sebelum kita berbicara siapa yang kemudian bertanggung jawab atas hal ini.
Ada satu hal lagi yang kemudian dipertanyakan publik.
Mengapa kemudian setelah 3 hari baru jasad korban ditemukan?
Temuan Ombudsman seperti apa?
Bagaimana prosedur sebenarnya jika kemudian pihak keluarga atau siapa pun ingin melaporkan ada anggota keluarga mereka yang hilang begitu?
Sempat miss begitu, skip pemeriksaan CCTV?
Ya, kita tadi kita periksa CCTV.
Jadi memang kan hasil pemeriksaan tadi ada 600 kamera di bandara itu.
Sekitar 600 tadi menurut laporan yang kita dapat adalah 600, itu dikontrol oleh 3 orang.
Lalu kemudian yang 600 ini.
Kan sebetulnya tidak mudah juga buat mereka untuk membuka satu persatu yang 600 itu kan untuk melihat.
Karena sementara lokus hilangnya korban itu kan tidak ada informasi.
Saya nggak tahu kita apakah korban waktu itu menyampaikannya kepada pihak bandara.
Tentang lokusnya itu saya mendapat informasi dari korban ya, dari keluarga korban.
Tapi kalau apakah itu tadi disampaikan korban kepada pihak bandara untuk menentukan lokusnya, itu saya belum dapat.
Tapi kalau mungkin terinformasi dengan lokusnya itu, mestinya ini tidak sulit buat bandara untuk melacaknya.
Karena fokus berarti di lift, cuma 4 lift ada di sana kan.
Tapi kan kemudian memang pihak keluarga tidak tahu.
Kapan posisi terakhir korban berada di bandara?
Jika tahu memang dari awal sudah pasti dilaporkan.
Tapi membutuhkan waktu 3 hari untuk memastikan di mana lokasinya.
Dan ini juga temuannya karena sudah sempat tercium bau busuk.
Dari pihak pengelola bandara, apakah ada penjelasan mengenai hal ini? Betul.
Ya, pihak bandara tadi menjelaskan seperti itu kepada kita.
Tapi tentu itu masih dalam pendalaman buat kita di Ombudsman ya.
Jadi mereka menjelaskan.
Bahwa di sini ada 600 titik kamera.
Lalu kemudian ini dioperasional oleh 3 orang.
Nah, untuk mengetahui di manakah si korban itu hilang.
Di titik 600 itu kan nggak mudah juga memang.
Tapi itulah penjelasan mereka.
Ini akan kita masih terus pendalaman ini lebih jauh.
Setelah kita melakukan pendapat informasi secara dalam sidak tadi.
Dan inspeksi mendadak tadi.
Pak Apriyadi, kita tahu.
Pihak kepolisian masih terus mendalami kasus ini.
Pemeriksaan saksi masih terus berlangsung.
Tapi apakah ada temuan-temuan awal Ombudsman ini ditindaklanjuti dengan rekomendasi tertentu?
Nah, dari sini kan kita masih akan mendalami.
Nanti kan pada akhirnya Ombudsman akan menerbitkan laporan akhir hasil pemeriksaan LHP.
Tapi tentu ini seluruh informasi itu baik yang kita dapat dari lapangan tadi.
Lalu kemudian masih akan kita perdalam dengan regulasi-regulasi yang ada ya.
Nanti akan kita lihat misalnya bagaimana tentang penggunaan elevator atau lift berdasarkan Permenaker nomor 6 tahun 2017 ya.
Tentang keselamatan dan kesehatan kerja elevator dan eskalator dalam satu gedung gitu.
Jadi nanti pasti kita mempelajari ini lebih jauh.
Di mana titik bisnya, kira-kira gitu.
Terima kasih Pak Apyadi Siregar, Kepala Ombudsman Republik Indonesia Perwakilan Sumatera Utara.
Atas informasi dan penjelasan Anda malam hari ini di Prime News.